Jurnalis bukan hanya sebagai penyebar informasi yang pertama.
Ia harus menjadi sumber informasi dan referensi terpercaya.
Saya Lady Malino untuk CNN Indonesia.